Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita masih bersama dengan para narasumber di studio.
Sebelum kita melanjutkan dialog, saya akan memutarkan kesaksian eksklusif yang didapatkan oleh CNN Indonesia.
Dari salah satu penyelenggara pemilu di daerah, anggota KPUD.
Dia akan membeberkan soal beberapa poin penting.
Kita dengarkan bersama kesaksian eksklusif yang didapatkan oleh CNN Indonesia berikut ini.
Yang pertama kali kita rasakan itu adalah begitu setelah penetapan hasil verifikasi faktual pertama sebelum perbaikan.
Itu ada partai yang berstatus BMS ya, belum memenuhi syarat.
yaitu Partai Gelora.
Setelah kami tetapkan dan partai itu ditetapkan belum memenuhi syarat.
Nah, lalu sekretariat kami dapat perintah dari sekretariat provinsi untuk mengganti berita acara itu.
Dan merubah status belum memenuhi syarat Partai Gelora itu untuk memenuhi syarat.
Itu di awal-awal bulan November.
Lalu sekretariat menghubungi kami para pimpinan komisioner.
Dan meminta persetujuan bahwa katanya ini arahan perintah dari KPU RI.
Tapi kami tidak menyetujui karena kita sudah melaksanakan pleno.
BA sudah di-upload di Sipol.
Sehingga waktu itu.
Tidak jadi kita MS-kan Partai Gelora yang berstatus belum memenuhi syarat.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ketika diverifikasi perbaikan,
Ada beberapa yang belum memenuhi syarat.
Seperti tadi Gelora dan ada Garuda.
Dan di verifikasi perbaikan itu.
Sekitar jam 2 dini hari.
Salah satu komisioner itu ditelepon oleh provinsi.
Agar Partai Garuda di MS-kan dalam verifikasi administrasi.
Sebelum kita lakukan verifikasi faktual.
Akhirnya partai itu di MS-kan.
Lalu beberapa hari kemudian kami dipanggil ya ke provinsi.
Salah satu apanya dipanggil itu ke ruangan.
Salah satu komisioner.
Lalu kita dilarang membawa handphone.
Handphone diletakkan di luar.
Dan di dalam itu sudah ada KPU provinsi dengan sekretariatnya.
Memerintahkan untuk meng-MS-kan partai-partai politik ini.
Dan bagi yang tidak bersedia,
Dipersilakan untuk keluar. Ya.
Untuk mengundurkan diri dari KPU karena ini adalah perintah dari pimpinan. Ya.
Sehingga kita diperintahkan untuk meng-MS-kan.
Semua waktu itu semua.
Di kabupaten kota ini semua di MS-kan walaupun mereka tidak memenuhi syarat.
Tetap mereka harus di MS-kan.
Lalu yang terakhir waktu kami melakukan Konsolnas di Jakarta,
Itu dihadiri oleh seluruh Indonesia.
Sampai 3 Desember.
Itu salah satu anggota KPU RI menyampaikan bahwa perintah ini harus dilaksanakan.
Tidak boleh di.
Bahwa perintah ini harus dilaksanakan.
Tidak boleh dilanggar.
Dan bagi yang melanggar nanti akan dimasukkan ke rumah sakit.
Di arahan resmi, jadi semua ketua dan anggota KPU RI bersama Sekjen masing-masing memberikan arahan.
Di hadapan seluruh peserta yang kurang lebih 6.000 orang.
Salah satu anggota.
Berarti mengatakan.
Ini adalah arahan yang harus dilaksanakan.
Kalau tidak, nanti akan dimasukkan ke rumah sakit.
Beliau tidak menyebut arahannya.
Arahan yang beliau sebut itu adalah, yang dimaksudkan itu adalah.
Arahan yang sudah disampaikan oleh KPU Provinsi ke kita.
Dan juga beberapa dari kami diundang kemarin itu ke Solo.
Bertemu dengan anggota KPU yang mengatakan akan masuk rumah sakit tadi itu.
Bagi yang tidak mengikuti arahan itu.
Di Solo itu disampaikan lah.
Perintah ya untuk meng-MS-kan.
Partai, antaranya Gelora, Garuda,
Tapi tidak semua yang mengikuti.
Kebetulan saya tidak mengikuti.
Kebetulan saya tidak mengikuti.
Yang mengikuti adalah divisi yang lain.
Pak Idham Chalid.
Saya dengar serius.
Sejauh yang saya dengar.
Tidak ada yang spesifik menyebut.
Pimpinan membuat kebijakan itu.
Pasti sudah ada pertimbangan.
Hanya sekitar itu ya.
Yang disampaikan oleh pimpinan lain.
Bahwa ini perintah harus dilaksanakan.
Yang tadi itu.
Nah, itu yang sampai sekarang.
Saya nggak ngerti.
Yang disampaikan oleh pimpinan.
Ya, di tempat saya.
Kalau secara pribadi banyak anggota KPU.
Yang tidak mengikuti.
Tapi kan secara kolektif.
Akhirnya keputusan itu diambil.